Dan sangat mengerikan.
Kunaon Lilis?
Kira, kira, kamu teh.
kamu tidak akan menang
Aya naon ieu teh?
Mamang tunggu, Mang. Ayo cepat alis. Abe, abe, bating, bating nyeri teuing euy. Abe, abe, bating, bating. Aya di mana ieu?
Lilis, kamu tidak kenapa-napa, Lilis?
Iroh. Iroh. Roh. Bangun atuh, Iroh. Nyai. Sok, abah, abah. Roh. Atuh bangun atuh, Iroh. Abuh, kamu tidak kenapa-napa, Iroh.
Ampun. Aduh, Ayo. Aduh. Ikut.
Aduh, Mang. Ayo tulis. Mamang, tunggu.
Ke mana dia? Pasti ini ada hubungannya dengan kejadian ini. Aku harus menyusulnya.
Bade ke mana Iroh?
Main tinggalkeun wae. Lis.
Mamang, Mamang tunggu Lilis, Mang. Mamang.
Bereskan barang-barang ini. Lho.
Kamu mah teledor, Mahesa.
Ini aja nggak bisa.
Ya, cepat. Tolong, ada gempa, tolong, tolong, ada gempa, tolong. Gempa.
Cepat, Bagong, cepat.
Kau datang juga.
Kau sudah membuat rakyatku yang tidak bersalah menjadi korban.
Itu salahmu, Siliwangi.
Andai saja kau datang lebih cepat.
Tidak akan ada korban berjatuhan.
Sekarang aku sudah berada di hadapan.
Yang aku inginkan adalah.
aku sudah berhenti
Kau
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Oh, ini.
Teh ulah harga.
Anak.
aku sudah berhenti
Keluar dari istana.
Allah, Aki, nanaonan sih?
Atuh nyareri atuh.
Aduh, urusannya teh.
Bisa retak kepala saya ini.
Ih, Mamang yang salah atuh.
Kenapa Mamang teh ninggalin Lilis? Sota yang Sudah.
sudah sudah sudah
Tuh, tingali tuh.
Jangan senang dulu.
Aku belum mengeluarkan.
Karena memang aku belum memulainya.
Dan sekaranglah saatnya.
Rupanya dia bertahan.
Sepertinya itu Ayahanda Prabu Siliwangi.
Ia sedang bertarung dengan Paman Argadana.
Ayahanda pasti belum tahu.
Kalau Paman Argadana.
Sekarang berubah menjadi sakti.

Tenaga dalam yang luar biasa besar dan sangat mengerikan. Aduh, aduh, aduh, kumaha ya teh? Lilis, Aki, Aki. Sudah nabrak kamu, Hiro. Sekarang mana kena batu. Aduh, tambah retak ya pala. Aduh. Tulungan Lilis dulu atuh ini. Lilis, Lilis bangun, Lilis.
Argadana benar-benar sudah menjelma menjadi pendekar sakti mandraguna.
Aku sudah tidak sabar melihat Argadana mengalahkan Siliwangi.